Badan Pemenangan Nasional BPN Prabowo Sandi melaporkan KPU dan lembaga survei ke Bawaslu Jumat kemarin.
Di hari yang sama, tim relawan IT BPN juga melaporkan temuan kecurangan penghitungan situng KPU.
Direktur Hukum dan Advokasi Badan Pemenangan Nasional BPN Sufmi Dasco Ahmad melaporkan KPU dan sejumlah lembaga survei ke Bawaslu Jumat kemarin.
Kali ini Dasko melaporkan KPU dan sejumlah lembaga survei yang melakukan quick count pada pemilu 17 April lalu atas tuduhan menyebarkan informasi yang menyesatkan.
Sudah kita buktikan ternyata menyesatkan, dan pada pemilu kali ini sangat disayangkan bahwa lembaga-lembaga quick count yang diakreditasi oleh KPU ternyata membuat kesalahan-kesalahan, sehingga pada hari ini kami melaporkan kepada Bawaslu.
Salahnya berapa persen, Bang?
Berapa persen?
Kalau kita lihat kan seperti yang Bengkulu saja memang ada kesalahan, tetapi kan yang lain-lain juga pasti begitu, nanti kita cek.
Hal serupa juga dilakukan tim relawan IT BPN.
Menurut temuan tim relawan IT BPN, terdapat 73.000 kesalahan input data dalam situng KPU.
Dengan temuan ini, tim IT BPN berharap Bawaslu merekomendasikan KPU untuk menghentikan situng sekaligus melakukan audit forensik.
Antara total suara dan kehadiran itu tidak sesuai.
Total suara dengan yang hadir mestinya sama.
Ternyata tidak sama.
Dengan deteksi tertentu, dengan sistem kita ketahuan.
Lalu yang kedua, suara total tidak cocok jika dibandingkan dengan suara yang sah maupun suara tidak sah.
Mestinya kalau suara tidak sah dan suara sah, itu kalau dijumlah, suara totalnya seharusnya sama, tapi ini enggak.
Total suara sah itu kalau dijumlah itu nggak sesuai antara jumlah nomor 1, nomor paslon 1 dan paslon 2.
Jadi ini lucu sekali.
Sementara itu, Wakil Ketua DPR Fadli Zon mengomentari petugas yang melakukan kesalahan kala melakukan data situng.
Menurut Fadli, petugas yang melakukan kesalahan input data harus mendapat sanksi karena hal tersebut merupakan bentuk kejahatan.
Salah input data itu kan harusnya ada sanksi dong. Karena
Bisa ketahui kok siapa yang input.
Yang input itu siapa? Orangnya ada, jejak digitalnya itu ada.
Nah, orang yang salah input itu apa sanksinya?
Kalau tidak ada sanksinya kan berarti seperti membiarkan.
Ya, kejahatan dengan pembiaran.
Itu tidak boleh.
Situng KPU merupakan sebuah sistem yang dapat diakses semua pihak untuk melihat hasil proses rekapitulasi suara yang dilakukan di tingkat nasional sebagai bentuk transparansi KPU.
Dari akun Twitter KPU @KPU_RI, situng bukan merupakan hasil akhir penghitungan suara nasional yang ditetapkan oleh KPU.
Penetapan hasil pemilu 2019 dilakukan dalam rapat rekapitulasi berjenjang dan manual dari kecamatan hingga nasional.
KPU akan menetapkan hasil pemilu paling lama 35 hari setelah pemungutan suara atau pada 22 Mei mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.